PCR kumur ini juga dapat meningkatkan tracing nasional karena tingkat akurasinya mencapai Terbaru dan bisa mendetek semua strain virus yang sekarang lagi berkembang di Indonesia.
Itulah usaha-usaha yang telah kita lakukan sehingga frekuensi kebakaran di Tambora di 2000 ke sini itu ya relatif lebih menurun.